Aku yakin kau juga pasti curiga sama Sakti, kan?
Kay, aku yakin semua alasan-alasanku tadi itu benar, Kay. Masuk akal.
Iya, aku percaya sama kamu, Alam.
Kalau percaya sama aku, Kay, kenapa dari tadi fakta aku kau bantah?
Kamu jangan gegabah dulu.
Apa yang kamu lakuin tadi itu bakal bikin Sakti benci sama kamu.
Ingat, kita belum punya bukti nyata perubahannya menjadi harimau.
Kaulah harimau yang membuat heboh Jakarta kemarin.
Hah? Jadi benar kalau Sakti adalah manusia harimau?
Aku percaya sama yang dikatakan Putra.
Analisanya cerdas.
Dan punya bukti-bukti yang kuat.
Nggak salah lagi. Sakti emang bener-bener manusia harimau.
Rif, aku duluan ya.
Sorry banget.
Eh, mau ke mana lagi lo?
Sudahlah Sakti, jujur saja.
Kau tidak akan bisa mengelak lagi.
Rekaman CCTV ini, robekan kain ini.
Sudah membuktikan kalau kau memang manusia harimau.
Lo juga putra alam.
Mau lo tuh apa sih?
Terkenal dengan cara ngefitnah orang.
Ini sama sekali nggak fitnah, Alina.
Aku cuma memberi bukti.
Bahwa dia itu bahaya buat kau, Alina.
Kalau dia berubah menjadi harimau, nyawa kau sendiri yang terancam.
Aku rasa tuh.
aku cuma mau beri bukti
Cukup kuat.
aku cuma mau beri bukti
Belum kuat.
Apa maksud kau, Kay?
Emangnya kamu udah lihat sendiri?
Sakti berubah jadi harimau.
Memang aku belum melihat, Kay.
Tapi robekan kain ini, Ki.
Ini yang dia pakai kemarin.
Kemarin aku lihat ada orang stres, bawa-bawa.

Bajunya itu sama kayak kain yang kamu pegang itu.
Jangan mengalihkan pembicaraan, Kei.
Enggak, aku bicara apa adanya.
Hey, hey, hey, ada
hei hei hei ada apa lagi sih nih rame rame ya

Kemarin kita berdua lihat kan ada orang stres bawa-bawa kucing.
Kemarin kita lihat orang stres bobo kucing gitu.
Terus dia nyamperin kita, kita lari ya.
Iya. Banget tau gak?
Aku belum ceritakan sama kalian.
Kalau aku juga menemukan jejak harimau.
Yang tempatnya tidak jauh dari robekan kain ini.
Jejak kaki harimau itu kan sama ya kayak kucing.
Bisa jadi yang kamu lihat itu.
Jejak kaki kucing.
Kucing jejaknya kecil, Kek.
Ini harimau lebih besar.
Alam, kamu ikut aku dulu.
Terima kasih, Kay.
Terima kasih kau sudah menyelamatkan saya.
Dari tuduhan cowok rese itu.
Kay, kau ini kenapa sih?
Tadi kenapa pula kau bersandiwara, Kay?
Aku yakin kau juga pasti curiga sama Sakti.
Aku yakin semua alasan-alasanku tadi itu benar, Kay.
Iya, aku percaya sama kamu, Alam.
Kalau percaya sama aku, Kay.
Kenapa dari tadi fakta aku kau bantah?
Kamu jangan gegabah dulu.
Apa yang kamu lakuin tadi itu?
Bakal bikin Sakti benci sama kamu.
Ingat, kita belum punya bukti nyata perubahannya menjadi harimau.
Kita bakal susah dapetin bukti.
Gara-gara si Sakti jauhin kamu.
Kay, aku gak peduli dia mau jauhin aku atau enggak.
Buat aku Alina yang penting selamat.
Karena itu tugas dari ayahku.
Menyelamatkan Alina dari ancaman Sakti.
Nyelidikin Sakti itu cuma buat ngelindungin Aldina.
Cari tahu tentang manusia harimau.
Buat aku keselamatan Alina nomor satu.
Yang lain gak penting.
Kalian berdua lagi pada ngomongin apaan sih?
Pasti lagi pada ngomongin manusia harimau ya.
Kalian itu ya sama aja tau gak?
Gak di sana, gak di sini.
Semuanya ngomongin soal manusia harimau, manusia.
Harimau. Gue tuh mumet tau gak sih dengernya?
Terus kau sendiri mau apa di sini?
Gue mau nyadarin kalian.
Eh, Alam, Alam, tunggu.
Lo tuh mau ke mana lagi sih?
Lihat jam dong, ntar lagi tuh mau masuk.
Lo mau ketinggalan pelajaran lagi nih? Hah?
Udah gak usah ngurusin orang gak penting tuh yuk.
Kamu lihat ini.
Undangan untuk kita berdua.
Ke universitas terbaik di Kuala Lumpur.
Tadi rektor juga udah.
Menyampaikan ke aku soal proposal.
Terus menurut kamu gimana?
Namanya juga tugas.
Lagian bukan kebetulan juga.
Kalau kita berdua itu dipilih.
Sebagai dosen tamu sekaligus.
Bicara di universitas terkenal di KL.
Itu kan artinya rektor.
Sudah menganggap kita sebagai dosen terbaik.
Di kampus itu.
Bukan itu yang saya khawatirkan.
Abang tuh cemas kenapa sih?
Kayak anak kita.
Kita juga tidak mungkin.
Membawa dia ke Kuala Lumpur.
Karena Kay juga lagi kuliah.
Dan kuliahnya dia juga lagi aktif banget.
Abang tuh kenapa sih?
Kalau soal Kay.
Abang tuh gak usah terlalu khawatir.
Lagian Kay itu udah dewasa, Bang.
Kay tuh bisa menilai mana yang baik.
Dan mana juga yang buruk.
Lagian juga kalau misalnya abang tuh khawatir.
Ninggalin Kay sendirian di rumah.
Untuk nemenin dia di rumah.
Selama kita pergi ke KL.
Kay itu gak mungkin.
Bertindak yang aneh-aneh di rumah.
Saya sendiri juga masih belum tenang.
Karena akhir-akhir ini.
Seperti menyembunyikan sesuatu dari kita.
Udah deh, Bang.
Buat aku ya, anak kita itu.
Gak mungkin aneh-aneh.
Kay itu cantik.
Supel, baik, pinter lagi.
Ya sama kayak ibunya gitu deh.
Yaudah ya, aku mau ngajar lagi ya.
Sebaiknya kita bicara di dalam.
Terima kasih atas sambutannya, Kiratus.
Apalagi minuman khas Indonesia, leci.
Saya sudah siapkan dengan matang-matang.
Dan tinggal beberapa step lagi.
Jika urusannya sudah selesai.
Saya akan langsung meluncurkan.
Project kita ini.
Jujur, saya sudah menunggu saat ini.
Dan saya mencari icon-icon eksklusif.
Untuk menjual nama besar saya.
Proyek kerjasama kita ini.
Sebentar lagi akan terlaksana.
Karena saya sendiri melihat secara langsung.
Sebentar lagi dia akan menjadi manusia harimau yang sempurna.
Proyek kita ini akan sangat sukses.
Jadi, kapan saya bisa bertemu dengannya?
Dia lagi sibuk dengan pendidikannya.
Kita berdua akan bertemu dengannya.